Banjir bandang di akses jalur Carita Pandeglang, Banten ini merenggut korban jiwa dan satu keluarga tewas terjebak di dalam mobil karena terjebak banjir beserta lumpur.
Beberapa orang lainnya selamat karena bisa keluar dari mobil saat kendaraan mereka diterjang banjir.
Banjir bandang beserta material lumpur menerjang wilayah Kecamatan Carita, Pandeglang, Banten.
Banjir bandang yang datang bersamaan dengan hujan deras pada Senin dini hari ini menewaskan 4 orang karena banjir menyeret mobil yang mereka tumpangi.
Korbannya adalah seorang ibu, dua anaknya, dan seorang sopir.
Saat kejadian, mobil korban bersama mobil lain yang melintas berusaha menerjang banjir di kawasan wisata Pantai Carita.
Diduga keempat penumpang tewas karena keracunan gas di dalam mobil.
Sementara penumpang kendaraan lain yang diterjang banjir berhasil menyelamatkan diri.
Kita nerobos, dia ngikutin dari belakang kita.
Kita begitu kena kejebak air, kita langsung keluar.
Terus untuk korban terjebak di dalam mobil, Pak?
Memang lumpurnya tinggi, Pak?
Semua mobil terendam, Pak ya?
Senin sore korban tewas akibat banjir bandang itu dibawa keluarganya untuk dimakamkan di kampung asalnya.
Korban adalah Evi Lutifan, berusia 41 tahun, M. Fahri Ramadan, 6 tahun,
Syarifatul Ginayah 18 tahun, dan Ahmad Yani 52 tahun.
Banjir bandang yang menyebabkan korban jiwa ini ditengarai akibat erosi di wilayah pegunungan.
Saat hujan deras yang berlangsung sejak Minggu malam.
Adi Mazda, Pandeglang, Banten.